Polisi menyerahkan jenazah Aloysius Bayu Rendra Wardana kepada keluarga.
Bayu merupakan korban bom bunuh diri Gereja Santa Maria tak bercela.
Setelah lebih dari sepekan.
Selasa pagi jenazah Aloysius Bayu Rendra Wardana diserahkan polisi ke pihak keluarga.
Penyerahan jenazah ini dilakukan setelah proses identifikasi oleh tim DVI Polda Jawa Timur selesai dilakukan.
Rencananya jenazah akan disemayamkan di rumah duka Jalan Gubeng Kertajaya, 1 Surabaya.
Dan pihak gereja juga akan mengadakan misa penghormatan dan pelepasan untuk Bayu.
Pemakaman jenazah Bayu sendiri dijadwalkan dilaksanakan pada Rabu pagi.